Masjid Jami Kalipasir merupakan masjid tertua.
Tenaga ahli Kemenpora bidang diaspora dan kepemudaan Hamdan Hamedan menyebut pemain legendaris dan pelatih asal Italia Roberto Mancini.